Inilah suasana perajin saat menata geblek, makanan tradisional khas Kabupaten Kulon Progo di alun-alun Wates pada Sabtu siang.
Penyajian geblek yang melibatkan 71 perajin geblek ini tercatat dalam Museum Rekor Dunia Indonesia sebagai geblek terpanjang di Indonesia bahkan dunia.
Guna mencapai panjang 710 meter, setiap perajin geblek menyiapkan sekitar 10 kg tepung tapioka yang merupakan bahan utama pembuatan kudapan tradisional tersebut.
Geblek memang sudah menjadi identitas lokal Kulon Progo dan sudah ditetapkan menjadi warisan budaya tak benda.
Dan itu harus kita gaungkan menjadi identitas daerah dalam sisi kuliner.
Dan kami bersama para pengrajin bersepakat bahwa.
Harus kita angkat, kita junjung agar kemudian dikenal di khalayak luar.
Pencatatan penyajian geblek terpanjang ini sebagai bagian dari peringatan hari ulang tahun Kulon Progo ke-71 yang dalam pelaksanaannya dibarengkan dengan Festival Budaya Nusantara.